Kalau dari saya sih Apa tuh, Prof?
Tapi selamat ya untuk Pak Jokowi, Bapak Presiden dengan bukunya.
Itu bukunya keren banget kalau ngeliat foto-fotonya di Instagram sudah dibagikan sama Mas Darwis Triadi karena fotografernya kan Mas Darwis itu.
Tompi juga ya kemarin.
Topi juga ya, iya, iya. Wah, itu keren-keren lah pokoknya.
Berikutnya pemirsa, di sisi yang lain, di sela aktivitasnya calon wakil presiden nomor urut
Sandiaga Uno mengajak tim suksesnya untuk bernyanyi.
Nah, bernyanyi memang merupakan salah satu cara untuk membakar semangat tim suksesnya di masa kampanye ini.
Lagu I Don't Wanna Miss a Thing dari Aerosmith ini didendangkan oleh calon wakil presiden Sandiaga Uno di tengah-tengah kesibukannya.
Diiringi permainan gitar sang juru bicara tim ses.
Pasangan nomor urut 02 Faldo Maldini, Sandi bernyanyi bersama dengan tim suksesnya.
Dalam Instagramnya, Sandi menyebut ini merupakan salah satu cara membakar semangat timnya setelah beraktivitas.
Momen kampanye ini memang dimanfaatkan oleh Sandiaga Uno untuk berkeliling ke berbagai daerah di Indonesia.
Ia belusukan ke berbagai pasar untuk menyapa warga.
sekaligus memperkenalkan tim suksesnya
Sekaligus memperkenalkan diri sebab di beberapa daerah yang ia datangi, ia menyebut masih banyak warga yang belum mengenalnya.
Tak hanya menemui warga, Sandi juga kerap bertemu dengan relawannya seperti yang dilakukan pada Kamis siang.
Ia mengunjungi posko pemenangan Prabowo Sandi di Kebumen, Jawa Tengah.
Di depan warga dan relawan, tim berencana akan membangun posko pemenangan sebanyak mungkin di Jawa Tengah dan Daerah Istimewa Yogyakarta.
Pembuatan pos-pos tempur yang nantinya akan melibatkan seluruh relawan akan dilaksanakan dalam waktu dekat.
Terkait hal tersebut, Sandi mengaku tidak ada anggaran khusus.
Untuk mendirikan posko. Semua dana pendiriannya pun berasal dari relawan.
Sebelumnya tim pemenangan Prabowo Sandi juga berencana mendirikan pos yang disebutnya sebagai pos pertempuran di Solo, Jawa Tengah.
Mereka berharap bisa merebut suara di
Basis pemenangan pasangan nomor urut 01. Bang, Mas Adi.